Keinformasi selanjutnya, Badan Pengatur Jalan Tol memastikan 9 ruas tol akan mengalami kenaikan tarif pada bulan ini.
Badan Pengatur Jalan Tol memastikan kenaikan tarif 9 ruas jalan tol akan berlaku 8 Desember mendatang.
Kenaikan tarif jalan tol ini sudah disetujui Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Kenaikan tarif berkisar Rp500 hingga Rp1.500.
Kenaikan tarif jalan tol ini sesuai dengan Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004 tentang jalan yang memperbolehkan usulan kenaikan tarif.
Perhitungan penyesuaian jalan ataupun penyesuaian tarif jalan tol dilakukan dengan format tarif lama disesuaikan dengan pengaruh inflasi daerah yang dilalui jalan tol selama 2 tahun terakhir.
Seperti tarif jalan tol dalam kota Jakarta naik dari 9.000 menjadi
Rp9.500.
Kenaikan tarif tol yang dilakukan.
Dasar hukumnya sesuai dengan Undang-Undang Jalan Nomor 38 Tahun 2014.
Evaluasi penyesuaian tarif tol itu dilakukan setiap 2 tahun berdasarkan pengaruh laju inflasi.